Terus menjelaskan penyakit yang dialaminya. Sempat disebut-sebut terkena penyakit menular seksual, Kalina menjelaskan bahwa sesungguhnya ia mengalami infeksi saluran kemih. Infeksi saluran kemih atau ISK adalah infeksi pada organ sistem kemih, yakni ureter, ginjal, kandung kemih, dan uretra.
Penyakit ini disebabkan oleh bakteri E. coli yang masuk melalui uretra dan berkembang di kandung kemih.
Biasanya gejala yang muncul yakni nyeri panggul yang merambat ke pinggang dan sering buang air kecil.
Dokter spesialis kulit dan kelamin Keshtri menjelaskan infeksi saluran kemih dapat terjadi pada siapa saja.
Tetapi lebih sering pada wanita.
Hal ini karena saluran uretra pada wanita lebih pendek, sehingga lebih rentan terinfeksi.
ISK berbeda dengan penyakit menular seksual atau PMS.
ISK disebabkan oleh bakteri dan tidak menular.
Sedangkan PMS disebabkan oleh virus dan menular melalui hubungan seksual.
Nyeri panggul dan sering merambat ke pinggang.
Dan yang paling sering tuh buang air sering tapi sedikit-sedikit.
Nah, kalau sementara pada PMS biasanya itu adanya ruam, adanya kemerahan pada alat genital ya.
Perdarahan yang tidak biasa pada wanita.
Seperti menstruasi tapi bukan menstruasi, dia seperti perdarahan post trauma.
Kestri menambahkan, ISK diobati dengan konsumsi antibiotik analgetik.
Antibiotik berfungsi untuk membunuh bakteri.
Sedangkan analgetik untuk menghilangkan nyeri terutama pada panggul.
Dengan pengobatan, penderita ISK dapat pulih kembali setelah 2-5 hari pengobatan.
Dokter Kestri juga menyarankan untuk tidak menahan buang air kecil dan selalu menjaga kebersihan.
Untuk mencegah terjadinya ISK ataupun infeksi saluran kemih, penting untuk menjaga kebersihan.
Terutama saat kita ke toilet umum seperti ini.
Sebelum menggunakan
untuk menjaga kebersihan
Bersihkan dudukan toilet umum.
Menggunakan tisu ataupun spray antiseptik.
Kemudian juga setelah kita buang air kecil.
Gunakan air bersih dan juga tisu kering.
Tentunya hal ini untuk mencegah masuknya bakteri melalui saluran uretra dan yang dapat menyebabkan infeksi saluran kemih.